Ya udah, kalau gitu caranya.
Papi nggak bercanda kan?
Tapi Papi minta.
Dia pasti akan marah.
Tadi gue ketemu sama Alex sama Tristan di jalan.
Mereka pepetin terus ke motor gue.
Gue hampir jatuh.
Dan akhirnya gue fight sama mereka.
Ketika Tristan kabur.
Gue ngelawan Alex sendirian.
Dan ilmunya bertambah, Kak.
Dia jadi lumayan.
Gue sempet kewalahan.
Tapi akhirnya gue berhasil ngejatuhin dia.
Tapi kenapa lo jadi kayak gini, Bang?
Ada yang bantu dia, Kal.
Gue gak gitu jelas ngeliat mukanya.
Kelihatannya seumuran sama abahnya Raya.
Dan dia jago, Kal.
Jangan-jangan yang bantuin Alex orang yang sama.
Kemarin gue juga sempat bentrok sama Alex.
Dan ada juga orang yang bantuin dia.
Dan kayaknya orangnya sama deh.
Gue heran sama mereka.
tadi sore juga tristan yang ngampe tempatnya kak
Sampai gue jatuh.
Dan Alex bilang sama gue sebelum dia pergi.
Dia akan ngabisin semua anak aja.
Satu persatu, Kal.
Kenapa begini?
Udah azan subuh.
Kita sholat berjamaah.
Tumben banget pagi-pagi ngajakin aku sholat.
Udah lama banget papi gak sholat berjamaah dengan anak papi yang paling papi sayang.
Yaudah, kamu siap-siap ya.
Papi tunggu di ruang sholat.
Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah.
Ya Allah, ya Rabbana.
Sayang, kenapa kamu menangis?
Karena bisa sholat berjamaah lagi sama papi.
Reva jadi kangen sama mendiang Mami, Bi.
Reva jadi ingat waktu dulu ada mami, kita sering banget sholat bareng bertiga.
Tapi sejak papi nikah lagi, kita udah gak pernah sholat bareng kayak gini, Pi.
heeh emang kayak gitu bre
Ajang kontes itu.
Reva pengen banget, Pi. Karena menurut
Pencarian bakat dengan model model gitu bukan, Pi.
Mereka juga ngeliat kita punya.
Kemampuan pendidikan kita.
Terus prestasi kita.
Mungkin menurut papi tuh ajang yang gak terlalu penting buat Reva.
Tapi bagi Reva itu penting banget, Pi. Reva mau nyoba sekali aja.
Karena Reva gak pernah ikut kontes kayak gitu.
Reva pengen sekali menang.
Dan bisa banggain papi.
Reva pengen banget sebenarnya.
Ya udah, kalau gitu caranya.
Papi nggak bercanda kan?
Dia pasti akan marah.
Duh, papi sampai segitu takutnya sama Adriana.
Pengaruh dia kuat banget ya ke papi.
Kalau Reva boleh tahu.
Kenapa Papi tiba-tiba berubah pikiran kayak gini?
Ya, semua ini karena.
Surti menangis di depan papi.
Dia ingat dengan anaknya.
Yang sudah meninggal.
Kalau anaknya itu minta boneka.
Dan Surti nggak kasih.
Uangnya mungkin untuk keperluan yang lain.
Masih ada sisa uang untuk dia bisa beli boneka itu.
Surti tidak membelikan boneka itu.
Sesuai keinginan anaknya.
Papi tidak ingin.
Itu terjadi sama papi.
Papi akan sangat menyesal selama-lamanya.
Seandainya papi tidak bisa mewujudkan sebuah keinginan kamu.
Yang papi mampu melakukannya.
Itu kan cuma karangan Bi Surti aja.
Pi, Papi udah kasih kesempatan buat Reva. Tapi sebenarnya ya, Pi, semuanya kayaknya udah terlambat deh. Karena keputusan itu sebenarnya ditunggunya.
Ya udahlah, mungkin emang bukan takdir Reva kali buat ikut acara cocok itu.
Papi. Setidaknya papi udah ngizinin Reva aja, Reva udah seneng kok.
Papi bener-bener nyesel. Maafin.
Mas B ke mana?
Biasanya jam segini paling sholat. Ini kok nggak ada ya?
Gue mencium bau-bau mencurigakan.
sampai jumpa di video selanjutnya